Nenek, mengapa kau harus menyamar menjadi Rati?
Agar kau berhati-hati. Tidak sembarangan kemari. Kalau tidak memerlukan kepentingan.
Aku memang mempunyai kepentingan denganmu.
Ini terkait dengan Gusti Ratu Kentrimanik.
Dan juga terkait dengan.
Kita buktikan saja siapa yang kuat di antara kita.
Baiklah, kau berani menantangku.
Aku terima tantangan.
Ini belum seberapa dari segala kehebatan jurus.
Yang akan kau lihat.
Kau
Kurang.
Channel.
Ugh.
kau akan menang
Aku.
kau akan menang
Aku
Aku
kau akan menang
Telah berada.
Mereka persis.
Ketika aku
Selalu ingin.
Berupaya lebih baik.
Depan guru.
Aku.
kau akan menang
Aku
Aku
kau akan menang
Iya, Guru.
Nanaonan.
kau akan menang
Apa yang kalian perebutkan? Guru.
Ambui, ambui.

Sampai kapan pun aku tidak akan pernah melupakan dendam padamu.
Kau selalu merebut perhatian guru dariku.
Aku belum akan puas sampai aku bisa menghancurkan dirimu.
Arda Lepa bisa dimanfaatkan sama aku untuk merebut kembali pusaka Kujang Putih dari tangan Siliwangi.

Aing nggak segan-segan dibeakeun kalian dua-duana. Sah.
Siap, Resi Guru.
Kami tidak akan bertengkar lagi.
Aku ke dalam gua.
Ada tugas buat kalian.
Hari ini.
Aku hanya akan terus berdoa.
Kau berada di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kau menjadi tamu kehormatannya Allah Subhanahu wa taala.
Dan Allah mengampuni segala dosa-dosa.
Untuk hal kebaikan.
Terima kasih, Rangga Soka.
Matamu sangatlah tajam.
Ini benar-benar membantuku.
Aku ingin mencari ibundaku.
Selamat tinggal, Rangga Soka.
Siapa kau sebenarnya?
Mengapa kau harus menyamar menjadi Ratih?
Agar kau berhati-hati.
Tidak sembarangan kemari.
Kalau tidak memerlukan kepentingan.
Aku memang mempunyai kepentingan denganmu.
Dengan Gusti Ratu Kentrimanik.
Terkait dengan Gusti Prabu Surawisesa.
Yang akan menjerat.
Gusti Ratu Ambedkasi ke dalam persidangan.
Bagaimana caranya mereka menyeret
Mereka akan membawa saksi palsu.
Gusti Ratu Ambedkasi.
Ini sangat menarik.
Kita bisa memainkan peran.
Untuk menghancurkan Pajajaran.
Memang ini adalah sesuai rencana kita.
Kita harus ke Istana Kumbang.
Untuk mencari tahu.
keberadaan gusti ratu ambedkasi
Ibunda kita.
Iya, Raka, aku setuju.
Kita harus menyusun rencana.